Rumah mewah berlantai 3 di Jalan Rajawali Selatan, Sawah Besar, Jakarta Pusat, Kamis malam terbakar.
Api yang sempat membesar sempat membuat petugas pemadam kebakaran kesulitan untuk memadamkan api.
Besarnya kobaran api membuat seisi bangunan ludes dilalap si jago merah.
Pemadam kebakaran langsung berupaya melakukan proses pemadaman.
Kebakaran diduga dipicu dari korsleting listrik pada lantai 2 rumah, kemudian merambat ke bagian lain.
Meski sempat sulit dipadamkan, api akhirnya berhasil padam setelah 18 unit mobil pemadam kebakaran diterjunkan ke lokasi kebakaran.
Jadi di lantai 2 itu.
Kejadiannya mungkin dugaan sementara akibat konslet listrik.
Jadi perambatan hanya satu gedung karena ini permanen.